Sekarang kan Bang Mehmet udah dateng nih. Sekarang kita tinggal nunggu si Gino buat.
Sudahlah. Kenapa sih kamu marah-marah terus sebel sama aku? Kamu kan masih perlukan transferan.
Dari aku, ya kan? Pakai honey honey deui, nah aku tuh pakai honey. Emangnya madu, dasar beruang madu. Aduh, kumaha nya.
Ani, kok diem sih? Ngomong dong. Ada apa?
Lagi di mana? Aku lagi di.
Jadi ah, itu dia, itu dia. Mas, Mas. Aduh, Gusti. OMG ya suara awewe.
Si Popi meni belum itu kan modusnya masih ada aja.
Dasar buaya darat, buaya langit, buaya udara, udah buaya tua.
Gimana kabarnya? Ya, baik.
Nggak, maksud gua kabarnya Bella.
Apa dia kelihatan senang?
karena bisa dekat dengan
Dengan Mondi. Bagus. Aku.
Mengucapkan terima kasih.
Karena kalian sudah membantu.
Aku habis-habisan untuk mendekatkan Mondi dan Bella.
Nggak usah ngomong begitulah.
Justru gua happy kita bisa besanan.
Bagaimana kalau kita percepat aja pernikahan mereka?
Oh, tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu.
Mas Dan ini suka keburu-buru gitu loh, Pak Ferdi.
Ntar dulu, Mas.
Ini kita tuh dalam proses mendekatkan Mondi sama Bella dulu.
Jadi jangan dihancurkan dulu kedekatan mereka berdua.
Dan apa yang dikatakan Dina betul.
Tapi apa rencana kita selanjutnya?
Kita kan tidak bisa membiarkan begini aja kan.
Sekarang ini kita lagi proses dalam pemisahan Mondi dan pacarnya Raya.
Jadi kami yakin sebentar lagi pasti Mondi itu akan putus sama Raya.
Nah, setelah mereka putus, inilah kesempatannya Bella untuk masuk.
Dan mencuri hatinya Mondi.
Jadi supaya Mondi itu move on dan bisa akhirnya pacaran sama Bella.
Anaknya Pak Ferdi yang pasti yang lebih cantik, lebih pinter daripada pacarnya si Mondi itu, si Raya.
Ya kan, Pak?
Kalian ini benar-benar cerdik.
Eh, pesan makan dulu.
Atau kita mau berencana ke mana gitu?
Lo berdua udah agak mendingan.
ya kalau misalnya kalian berdua mau berbicara ya
Misalnya kalian belum pulih, mendingan kalian istirahat aja dulu sampai pulih banget.
Boy, gak usah lah, Boy.
Lagian kita udah membaik kok.
Ya walaupun masih terasa sakit-sakit dikit sih.
Tapi kalau si Otang gue yakin dia udah sehat.
Lihat aja rambutnya ngeper lagi.
Ya, Yan, cuma dari lahir.
Dado kan kemarin udah ngobrol sama papi aku, Boy.
Dan sekarang Dado tuh disuruh katanya pergi ke kantor.
Ya elah, sahabat gue si Endut.
Udah bisa kerja kantoran dia.
Si Dado udah gak mau lagi jadi kenek lu.
Sekarang Dado udah keren.
Kalah lu sama si Dado, Dado jadi orang kantoran.
Berdasi, keren banget dah.
Aja lu. Lu nggak tahu apa?
Gua ini bukan sekedar supir angkot.
Tapi gue pengusaha angkot, tau gak lo?
Gua kan narik angkot, angkot gua sendiri.
Enak aja ya.
Boy.
Si Mondi bisa aja datang ke warung.
Bawa bodyguardnya cantik banget.
Terus kayaknya kagak mau lepas.
Alias ngintilin terus.
Tapi lo semua salah.
Saya ini datang sini bukan buat bela kita.
Tapi buat bela Gino.
Jangan mesra mesraan di sini.
Sekarang kan Bang Mehmet udah dateng nih.
Buat klarifikasi semuanya.
Jadi gitu, Ndra.
Gue akhirnya mengundurkan diri.
Habis itu perusahaan banyak intriknya.
Padahal itu kan gak efektif buat perusahaan itu sendiri.
Wir, sayang sekali kalau lo mengundurkan diri.
Masalahnya, posisi lo udah sangat strategis di perusahaan itu.
Iya sih Indra.
Cuman kan daripada gue di sana terus makan hati.
Iya juga sih.
Selain kita cari kebahagiaan dan kesehatan.
Kalau lu perlu jasa accounting atau keuangan.
Ya, masalahnya lo kan ini udah senior.
Kalau masalah itu Zindra bisa dikompromiin.
Itu kan urusan sepele.
Lu selalu bilang urusan sepele.
Pas saat itu gue butuh lo.
HP lu susah banget dihubungi.
Kayaknya lo sibuk banget ya pada saat itu.
Ya lu kan tahu gue tuh gimana.
Kalau udah kerja satu ya gue konsen penuh.
Gak mikirin yang lain.
Tapi sekarang kan gue udah free.
Oke, gua akan pertimbangkan lagi.
Tapi untuk saat ini.
Lowongan buat lo belum ada, Wir.
Ya, gak apa-apa, Ndra.
Begitu ada kebutuhan ya.
Oke, tenang aja.
Thanks ya, Ndra.
Gue jalan dulu deh.
Salam ya, main rumah.
Ini orang-orang pada ke mana?
Ah, di bawah.
tunggu sini makan dulu
makan bareng gak
Pak.
masa dulu nih
masa dulu nih
Hehehe.
masa dulu nih
Enak.
Neng Kinar mah jangan makan di sini. Ini mah makanan rakyat jelata.
Neng makannya di atas aja. Nanti biar dibawain ya.
Gak mau. Kalau makan rame-rame itu paling enak.
Apalagi nih sambelnya Bibi.
Ini kalau makan rame-rame, berasa banget ini pedesnya, enak banget pasti.
Ya kan? Ampun.
Aduh, aing mah jadi teu enak sih Neng makan di dieu.
Nyonya sama Agan lihat. Aduh.
Ya Neng, ini mah makanan rakyat jelata.
Ini denger ya, namanya makan.
Mana aja tuh pasti enak.
Pedes banget tuh.
Sri aja nambah mulu nih.
Udah pada pergi ya?
Soalnya tadi pagi.
Saya tuh pengen ikut lari bareng sama om sama tante sama Boy.
Pas saya keluar kamar, udah nggak ada.
Emangnya Neng Kinar ngapain aja sih di atas?